Semua orang ngebelain lo dan gue juga harus bersikap sama kayak gitu ke.
Mbak, lu tuh sadar gak sih?
Sedikit aja hati nurani lo, sadar nggak?
Kalau semua yang terjadi sama gue ini.
Itu karena lo.
Kamu yang harusnya sadar.
Di satu sisi aku sedih.
Karena periksa kandungan sendirian tanpa kamu.
dan anaknya terlalu
Itu juga pasti pengennya ditemenin kamu.
Kamu kumpulin jadi album.
Nanti setiap bulan.
Aku bakal kirim foto baru.
Sampai akhirnya nanti bayi ini lahir.
Aku cinta banget sama kamu.
Jangan lupa ke sini. Jengukin kami berdua. Bisa-bisanya kamu.
Elsa. Nulis surat ke aku.
Kayak gini. Seolah.
Nggak ada masalah di.
Bu Elsa, ada kunjungan buat Anda.
Dia mutusin untuk langsung nemuin gue ke sini.
Kenapa nggak ada balasan apa-apa ya?
Permisi, Pak.
Iya, ada apa?
Surat tadi udah dikasih ke Elsa, Pak.
Surat Anda sudah diberikan.
Tapi belum ada balasan.
Bapak bisa tanya ke Elsa nggak kenapa dia nggak jawab surat dari saya?
Anda tenang saja. Kalau surat itu sudah dibalas, pasti akan kami sampaikan ke Anda.
Mbak Andin, mau apa lagi sih?
Elsa. Mau ngapain ke sini?
Mau ngapain ke sini lagi ya?
Masih ada pidato-pidato yang belum lu sempet sampein ke gue.
Masih mau ceramah lagi.
Randy.
Kamu tenang dulu.
kamu tenang dulu
Ya.
Mbak ke sini baik-baik kok. Mbak cuma pengen lihat keadaan kamu.
Kau baik-baik aja di sini.
Kamu udah makan?
Mentang-mentang semua orang percaya sama lo.
Semua orang peduli sama lo.
Semua orang udah nganggep lo itu orang yang baik.
Semua orang ngebelain lo dan gue juga harus bersikap sama kayak gitu ke lo.
Elsa gak gitu.
Mbak, lu tuh sadar gak sih?
Sedikit aja hati nurani lo, sadar nggak?
Kalau semua yang terjadi sama gue ini.
Kamu yang harusnya sadar.
Kamu harusnya yang bisa maafin diri kamu sendiri.
Kamu di sini karena perbuatan kamu.
Karena kelakuan kamu.
Kalau aja lo dulu gak ngerebut Nino dari gue.
Lu gak nikah sama Nino, ini semua gak akan terjadi, Mbak.
Kalau lu dulu gak sok jadi pahlawan buat nemuin gue sama Roy.
Gue gak akan ada di sini sekarang.
Dan lo tahu?
Sekarang semua orang udah nganggap.
Gue penjahat dan lo itu sebagai.
Semua orang benci sama gue.
Sedangkan lo apa?
Mbak datang ke sini untuk baik-baik kok.
Mbak datang ke sini.
Kamu aja yang keras kepala.
Kamu aja gak bisa nerima diri.
Kamu sendiri, Elsa.
Rena yang udah kamu buang.
Pada nungguin tuh kamu pulang.
Turun ke bawah.
Turun ke bawah.
Mereka sayang banget sama kamu, Elsa.
Mereka mau yang terbaik buat kamu.
Mereka memberikan kenyamanan buat kamu.
Kau bisa memulai hidup baru lagi.
Sampai jumpa.